Jadi bagaimana, Dato, tentang kitab dua itu?
Kitab yang ada pada saya.
Sudah dicuri dan dibawa lari.
Bagaimana dengan kitab milik Mualid?
Karena saya simpan di rumah saya yang di Palembang.
Jangan sampai buayanya berbalik mengejar kita.
Semuanya usir gue ini.
Jangan sampai membahayakan warga.
Pak.
Takut deh sama kita.
Gak mungkin juga dia keluar dari danau itu lagi.
kalaupun dia keluar lagi dari danau ini
Itu sudah bukan urusan kita lagi.
Biarkan polisi dan aparat yang menangani.
Iya, sebaiknya kita pergi dari sini.
Karena pasti sebentar lagi aparat akan datang ke sini.
Itu tuh.
Petugasnya udah datang.
Itu, Pak, itu, Pak.
Buayanya udah masuk danau.
Ayo.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Karena sudah ada aparat yang mengurusinya.
Gimana kalau sekarang kita membantu warga yang lain?
Karena masih banyak warga yang diburu hewan buas.
Kami minta warga tetap siaga.
Karena sampai detik ini belum ada satupun dari binatang buas yang ditangkap atau berhasil diamankan.
Demikian laporan dari kami.
Siapa yang punya semua binatang-binatang itu?
Padahal kandang binatang-binatang itu sudah cukup aman.
Kalian untuk menangkap Sakti.
Bukan malah membiarkan binatang-binatang itu lepas.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku tidak mau harga diriku.
Diinjak-injak oleh Kiratus.
Aku dukun nomor wahid di Jakarta.
Cepat kumpulkan semua pasukan.
Sekarang juga kita serang Kiratus.
Karena dia telah membuat darahku naik.

itu kan k
Ngapain sih mereka?

aku harus segera ngasih tau bang mara
Sepertinya tidak ada siapa-siapa di sini, Kimau.
Telah terjadi sesuatu sama mereka.
Aku juga merasakan hal yang sama.
Istri saya telepon.
Bang, cepetan lihat TV deh.
Memangnya ada apa?
Banyak sekali binatang-binatang buas itu.
Lepas dari kandang, Bang.
Dan mereka itu mengancam warga.
Warga ibu kota juga terancam.
Itu kejadiannya di mana, sayang?
Gak tau persis sih, Bang.
Tapi tadi katanya di Danau Sasak.
Terus aku tuh khawatir banget, Bang.
Soalnya Kay ada di tempat kejadian.
Tadi aku tuh lihat.
Dia dan teman-temannya tuh bantu untuk.
Tadi juga di berita aku lihat.
Si Kay itu berusaha ngusir buaya.
Abang tuh harus secepatnya nyari Kay, Bang.
Abang suruh dia cepet pulang.
Aku tuh khawatir banget.
Aku takut dia kenapa-napa, Bang.
Saya akan segera ke sana untuk mencari Sekar.
Pasti hewan yang lepas itu ada hubungannya dengan Sekar dan juga Alina.
Lebih baik kita tinggalkan tempat ini.
Kita harus mencari Sekar dan teman-temannya.
Dan kata Wiwit, mereka itu ada di Danau Sasak.
Dan ada binatang buas yang sedang menyerang warga.
Dan di sana ada Sekar dan juga teman-teman yang harus kita tolong.
Menurut Wiwit, binatang yang lepas dari kandang itu adalah buaya.
Dan dia juga barusan lihat di TV.
Bahwa Sekar dan juga teman-temannya yang berusaha mengusir buaya tersebut.
Kimong, kita tinggalkan saja tempat ini.
Kita taruh mobil di sini dan kita kejar mereka.
Nampaknya buaya tadi buas juga ya.
Ya iyalah, untung kita udah berhasil ngusir buaya itu ke danau.
Tapi yang aku takuti,
Buaya itu kembali lagi dan menyerang warga.
Singa yang kabur tadi juga sepertinya buas, kek.
Iya, pasti udah ada deh korban yang terluka.
Bagaimana menurutmu, Lam?
Apa yang harus kita lakukan?
Kalau menurutku kita harus bergerak membantu.
Iya, Kay, betul.
Jangan sampai ada lagi korbannya.
Sepertinya ada keributan.
Jangan-jangan singa itu.
Jadi bagaimana, Dato, tentang kitab dua itu?
Kitab yang ada pada saya.
Dan dibawa lari.
Bagaimana dengan kitab milik Mualem?
Karena saya simpan di rumah saya yang di Palembang.
Dan saya selalu menjaganya.
Bagaimana dengan milikmu, Karina?
Aku menyimpan kitab milik.
Datu Lebay Karat itu di Kumayan.
Iya. Karena semenjak
Aku menikah dengan Alim.
Aku menyimpan kitab itu di tempat yang sangat aman.
Itu di kamarku, di rumah Datuk Baikara.
Bagaimana dengan pendapatmu?
Yang berada di Kumayan.
Kalau menurut saya.
Kita semua harus mengamankan.
Kitab-kitab itu, Datuk.
Pencuri itu pasti mengincar.
Amankan kitab milikmu.
Dan beritahu juga ke Alang.
Agar dia mengamankan.
Kalau begitu saya sekarang pamit.
Dan saya akan beritahu Humbalang. Mari.
Hari sudah malam.
Aku akan melacak.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.